Kasus berdirinya tembok setinggi lebih dari 2 meter dengan panjang mencapai 50 meter.
Yang menutupi akses ke rumah warga di perumahan Green Village, Kelurahan Perwira, Kecamatan Bekasi Utara, Jawa Barat.
Memasuki babak baru.
Warga akan menempuh jalur hukum dengan melaporkan kasus ini ke pihak kepolisian.
Yanto Irianto selaku kuasa hukum warga menilai pihak developer perumahan dan pihak bank terlibat.
Ia menduga pihak pemerintah Kota Bekasi, dalam hal ini BPN Kota Bekasi, Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu.
Dan sejumlah unsur yang membidangi pembangunan perumahan di Kota Bekasi terlibat dalam praktik mafia tanah.
Artinya kan tanah hak ini kan udah jelas punya orang lain. Kok diserobot?
Berarti yang nakal pengembang dengan mafia tanah.
Pemilik tanah menjual tidak jelas, batas-batas tidak sesuai.
Akhirnya di PHP-in lah.
Konsumennya. Bu, nanti ibu dapat sekian-sekian dengan luas.
Sekarang bank keluar, turun cair dana.
Karena ada fasilitas jalan dan segala macam.
Ternyata prakteknya ke tanah orang.
Kalau sempat ya, dulu itu terlontar dari bank itu.
Dia bilang karena yang pembiayaan yang diberikan itu adalah sesuai sertifikat.
Berarti harusnya jalan itu bukan haknya bank kan gitu.
Sehingga saya diwajibkan untuk terus membayar angsurannya.
Cuman saya kembalikan lagi.
bahwa saya mau beli rumah ini karena ada jalan di depan rumah saya
Kalau tidak ada pasti.
Sebelumnya, akses ke rumah warga atau fasos dan fasum dengan luas 376 meter persegi.
Yang seharusnya digunakan warga perumahan Green Village.
Kini ditembok dengan beton oleh pemilik tanah yang sah atau berkekuatan hukum tetap.
Heri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.